Kasus COVID-19 kini kembali meningkat setelah sebelumnya sempat mereda.
Berdasarkan data resmi dari Kementerian Kesehatan RI,
Dalam 2 minggu terakhir, kasus harian COVID-19 telah melewati angka 1.000 kasus sejak 15 Juni.
Dengan total kasus COVID-19 di Indonesia mencapai 6.080.000 kasus per 26 Juni.
Provinsi DKI Jakarta menempati urutan pertama kasus harian tertinggi dengan angka 1.000.
Diikuti oleh Jawa Barat di angka 262 dan Banten 223 kasus.
Selain tiga provinsi tersebut, jumlah harian tak lebih dari 100 kasus per hari.
Selain itu, angka positivity rate kini telah mencapai 9,15%.
Angka tersebut telah melewati batas aman wilayah terkendali menurut WHO, yaitu 5%.
Meski resiko penularan terbilang belum cukup parah,
Namun situasi tersebut dapat menjadi alarm agar masyarakat tetap waspada.
Juru bicara penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito turut mengimbau pemerintah.
Untuk kembali memastikan bahwa tempat testing ada dan mudah dijangkau oleh seluruh lapisan masyarakat. Kembali menguatkan treatment atau penanganan kasus COVID-19.
Selain itu, masuknya varian baru ke Indonesia yakni subvarian Omikron BA4 dan BA5.
Menjadi salah satu faktor meningkatnya angka COVID-19.
Sehingga pemerintah terus melakukan berbagai upaya intervensi.
Salah satunya dengan menggencarkan percepatan capaian vaksinasi.
Kita semua berupaya agar seluruh provinsi ini dapat kita intervensi dengan sebaik-baiknya.
Agar capaian vaksinasi ini tercapai.
Karena kita memahami bahwasanya dengan vaksinasi ini akan meningkatkan daya tahan atau imunitas.
Khususnya adalah bagaimana orang-orang yang sudah divaksinasi itu tidak menjadi sakit yang lebih berat.
Apabila terinfeksi COVID-19 ini.
Diharapkan upaya antisipasi tidak hanya dilakukan oleh pihak pemerintah saja,
Namun juga oleh masyarakat.
Hal ini agar kasus COVID-19 tidak terus meningkat dan kembali merenggut banyak jiwa. Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.